Kembali di Sapa Indonesia Akhir Pekan dan sesuai janji kita tadi, Asri, kita akan ajak untuk berlari.
Jangan. Cuaca boleh panas tapi jangan lari dari kenyataan. Jangan.
Nah, sebanyak 300 orang antusias untuk mengikuti kegiatan olahraga lari yang diselenggarakan oleh komunitas lari.
Scolari di Stadion Madya Gelora Bung Karno, Jakarta.
Kali ini Skolari menggelar rute yang beda dibandingkan dengan tahun sebelumnya, yaitu rute looping.
Skolari memiliki tema yang menarik, yaitu Runtastic.
Hal ini sekaligus merayakan hari ulang tahun ke-5 komunitas Kolari.
Skolari juga mengajak peserta dari luar komunitas Skolari untuk mempererat persaudaraan dan juga kekompakan.
Seru banget, akhirnya saya finish juga lagi di acara Runtastic yang diadakan oleh Skolari.
Seperti apa kegiatan acaranya?
Karena habis lari ya sekitar berapa kilo tadi?
Langsung saya ajak Anda untuk ngobrol dengan Mas Tian, salah satu pengurus dari Skolari.
Aduh, nih baru lari 5 loop bagian dari acara Runtastic.
Sebenarnya acara Runtastic itu apa sih, Mas Tian?
Ya, ini adalah event tahunan Skolari dan karena Skolari tahun ini masuk ke usia yang kelima.
Kita berharap gerakan berlari sehat bersama Sekolari.
Jauh lebih besar dan gerakan ini bisa membawa sebuah perubahan di Jakarta.
Oke, membawa sebuah perubahan dalam kesehatan begitu ya. Kesehatan dan cara berlari.
Kesehatan dan cara berlari menjadi benar gitu.
Oke, nah di rangkaian acara Runtastic kali ini, itu apa aja sih kegiatannya?
Selain tadi kalau teman-teman tahu lapangan Madya, saya habis ngiterin 5 kali putaran, makanya ngos-ngosan.
Selain itu, apa aja rangkaian acaranya?
Ya, di acara Stadion Madya hari ini.
Atau Runtastic di tahun ini kita memang membuat event yang berbeda karena kita pertama kalinya membawa teman-teman skolaris ke Stadion Madya.
Dan harapannya mereka bisa mencoba belajar berlari di track.
Dan di tahun ini kita ada tiga kategori.
Ada individual 50 meter sprint, ada individual 2000, dan ada relay atau estafet.
Dan kita berharap tiga kategori ini bisa membawa warna baru untuk Scholaris untuk hadir di Runtastic tahun ini.
Oke, apalagi Runtastic ini juga sekaligus memperingati anniversary Sekolah.
Yang kelima, luar biasa.
5 tahun membawa sebuah perubahan berlari di ibu kota dan mudah-mudahan perubahan ini bisa semakin besar.
Dan kita juga didukung oleh coach-coach bersertifikat di Skolari.
Karena kita punya 7 code dan sertifikasi code ini membantu untuk kita sama-sama gimana membuat sebuah running form yang benar.
Gimana membuat endurance yang semakin baik.
Sehingga mereka ikut race karena hampir setiap minggu di Jakarta.
Sehingga kita dengan ikut Sekolari, mudah-mudahan mereka bisa aman dan nyaman untuk ikut race maupun berolahraga lari di setiap harinya.
Seru banget itu tadi penjelasan dari Mas Tian yang punya acara.
Nah, sekarang saya ngajak pemirsa Kompas TV untuk mencari kira-kira siapa lagi ya.
Kita mungkin ajak salah satu peserta kali ya untuk ngobrol bareng di sini.
Salah satu peserta yang ikut acara Runtastic yang diadakan oleh sekolah dengan siapa?
Vidi, kenapa sih meluangkan waktu begitu datang hadir untuk ngikut acara yang diadakan oleh sekolah hari ini?
Pertama soalnya sekolah lari itu klub larinya solid.
Suka banget bikin activity kayak gini.
Terus tiap minggu juga rutin lari gitu.
Jadi nggak nyesel sih karena ini grup yang aktif, solid, terus activity-nya juga banyak.
Nah, kalau berbicara soal lari, memang ini adalah sebuah olahraga yang murah dan juga gampang.
Tapi tentu harus dibekali dengan pemahaman yang baik dan benar.
Saya ingin mengajak Anda untuk ngobrol dengan coach.
Ini adalah coach dari.
Nah, ini penting nih karena ini kan kita lihat Coach Renaldi.
Antusiasme kegiatan orang-orang di ibu kota Jakarta ataupun di tanah air ya.
Seneng banget, jiwa olahraga mereka tuh semakin meningkat.
Nah, apa sih yang perlu dipersiapkan sebagai seseorang yang mau baru mulai berolahraga, terutama lari?
Kita mesti berangkat dari manfaat.
Ya, kita selalu dengar dari kecil mens sana in corpore sano.
Dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat.
Jadi kan yang diupayakan tubuh yang sehat dulu.
Dan mengupayakan tubuh yang sehat yang paling mudah dengan olahraga lari.
Tapi berlarinya mesti benar.
Untuk berlari dengan benar mesti memiliki pengetahuan.
Berlari itu ada dua pengetahuan yang mesti dilakukan.
Pertama, belajar mekanikanya dulu.
Mekanika adalah bentuk badan, bentuk berlari.
Kemudian cara-cara berlari untuk menghasilkan ritme yang benar.
Dinamika adalah ketahanan kecepatan.
Jadi memang harus secara bertahap begitu ya.
Apa akibatnya kalau itu tidak dilakukan?
Singkat saja buat teman-teman sahabat Kompas TV.
Anda akan menjadi manusia yang unggul pasti.
Saya harus menyudahi karena kalau kita lihat di sini.
Lomba kategori pertama akan segera dimulai.
Dan ini adalah rangkaian dari acara Runtastic yang diadakan oleh Skolari.
Dalam acara ataupun rangkaian dari memperingati hari ulang tahun kelima komunitas Kolari ini.
Acaranya banyak banget, yang jelas acara ini.
Untuk memberikan edukasi dan juga sosialisasi.
Jadi, sahabat Kompas TV yang masih bingung mau olahraga apa,
Ayo join dengan saya dan juga teman-teman Skolari.